Terima kasih Anda masih bersama kami.
Sinclair Justin, bocah cilik berusia 7 tahun asal Surabaya,
Menjadi perhatian publik setelah piawai dan menyabet juara dunia bermain piano di Hong Kong.
Penasaran bagaimana kepiawaiannya? Berikut liputannya.
Alunan nada lagu legendaris asal Jerman, Carl Czerny, terdengar merdu saat jari jemari Sinclair Justin.
Anak berusia 7 tahun, warga Jalan Arif Rahman Hakim, Surabaya, memainkan piano.
Perpaduan kecepatan tangan dan ketepatan tangga nada seakan menyatu dengan dirinya.
dibandingkan dengan jari jemali yang lain

Sinclair sudah cukup piawai sejak belajar otodidak dan menjalani kursus piano.
Tak hanya piawai, dirinya juga pernah menyabet juara satu dalam kompetisi piano tingkat dunia di Hongkong baru-baru ini.
Dari ribuan peserta, dirinya mengalahkan para pianis lain dari beberapa negara di Asia.
Seperti China, Hongkong, Taiwan, dan Korea.
Terakhir kali menang lomba piano itu Hong Kong Asia.
Open Piano Competition di Hong Kong kemarin finalnya.
Selain itu, Sinclair udah pernah juara apa aja ini, Cak?
Kalau juara piano di se-Jawa Timur ada beberapa kali menang, dapat juara 1, juara 2.
Pianis cilik ini mendapatkan juara dunia tidak lepas dari kerja keras dan kemauan kuatnya dalam bermain piano secara otodidak.